Kedatangan beberapa dermawan yang berbagi salam tempel.
Membuat bocah-bocah pengungsi Pasar Gembrong, Jakarta Timur ini.
Bisa riang sejenak.
Lebaran kali ini memang berbeda bagi anak-anak ini.
Mereka harus puas berlebaran di tempat pengungsian.
Sukacita selalu menjadi nuansa yang menyelimuti Lebaran.
Tapi berbeda dengan para pengungsi korban kebakaran Pasar Gembrong.
Cipinang, Jakarta Timur.
Anda bisa lihat di sini.
Bila di tempat lain canda tawa untuk melakukan silaturahmi bisa dilakukan.
Tapi mereka dengan beralaskan seadanya seperti ini.
Dan beratapkan tenda.
Mereka tetap berusaha memaknai Lebaran kali ini.
Untuk tetap mensucikan hati meskipun dalam kondisi yang tentunya tidak nyaman.
Raut wajah mereka tak kuasa menyembunyikan.
Jangankan sehelai baju baru.
Kali ini mereka sudah bersyukur mendapat bantuan pakaian bekas.
Pada Idul Fitri tahun ini,
Mereka harus melupakan opor, rendang, dan ketupat.
Untuk tidur saja, mereka harus berhimpitan dengan pengungsi lain.
Mugi, korban kebakaran yang sekaligus ketua RW setempat,
Kehilangan rumah dan kiosnya.
Tak ada satupun yang tersisa.
Sebab ia harus menyelamatkan ketiga anaknya.
Kita lagi tertimpa musibah gitu.
Tempat juga dengan seadanya, kita di tenda, tidur di tenda gitu.
Dan makan juga pun seadanya, nggak ada yang makan tupat gitu.
Kecuali dari donasi-donasi yang mengirim bantuan itu.
Apa harapannya di Lebaran ini?
Masih bisa menjalankan Lebaran.
Tidak enak ya, Ibu ya.
Masih alhamdulillah ya, Bu.
Alhamdulillah masih bisa.
Masih ada secercah rasa syukur.
Yang mereka simpan di lubuk hati.
Kenikmatan berkumpul dengan keluarga kecil yang lengkap.
Tetap menjadi keindahan pada hari yang fitri.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.